Berarti di aku.
Diputar aja.
Tim Laboratorium Pusat Unggulan Institusi Universitas Diponegoro, Semarang, Jawa Tengah.
Berhasil membuat tangan bionik untuk digunakan penyandang disabilitas.
Tangan bionik yang dikembangkan oleh tim yang terdiri atas gabungan mahasiswa Fakultas Teknik dan Keperawatan ini.
Ukurannya disesuaikan dengan tangan orang Indonesia.
Tangan buatan yang diberi nama Bionic Hands 2020 ini.
Dilengkapi dua sensor yang terhubung dengan otot motorik di tangan.
Dan mampu merespon saraf untuk menghasilkan gerakan yang diinginkan.
Tangan bionik ini juga dapat terkoneksi dengan aplikasi ponsel untuk pengendalian gerakan.
Terbuat dari eceng gondok, baterai tangan bionik ini bertahan untuk 7 jam penggunaan.
Sebelumnya, tim Universitas Diponegoro telah menciptakan tiga tangan bionik.
Yang dikeluarkan berturut-turut setiap tahun sejak 2016 sampai.
2018. Kita sebenarnya mulai riset sudah sejak tahun 2000.
Kita riset dari tangan robot, kemudian pelan-pelan kita rubah jadi tangan bionik seperti ini.
Saat ini kita sudah punya 4 jenis produk tangan bionik.
Ini adalah produk yang keempat.
Dan yang terakhir ini Bionic Hand tahun 2020 yang kita baru saja launching ini.
Bionic Hands 2020 sudah diuji cobakan terhadap Yudi.
Seorang pekerja Indonesia di Korea Selatan yang tangannya harus diamputasi akibat kecelakaan kerja.
Pemasaran tangan bionik ini dilakukan oleh startup Karya Mandiri Diponegoro.
Saat ini, produksi dan pemasarannya masih di lingkup rumah sakit.
Harganya antara 3 juta sampai 10 juta rupiah.
Kalau pantangan saat ini masih belum bisa digunakan untuk kena air.
Karena kita masih belum anti air.
Saat ini kita masih on progress untuk riset.
Dari anti airnya, karena kita sadar orang yang pakai tangan bionik itu kan kalau hujan.
Kalau orang normal pakai hujan ya udah kehujanan nggak apa-apa.
Tapi kalau tangan bionik ini kehujanan, ya kita harus saat ini kita harus simpan dulu.
Karena ini masih belum tahan air, itu yang masih menjadi kendala kita.
Bionic Hands 2020 kini diproduksi sebanyak 10 unit per bulan.
Dan secara bertahap akan menembus pasar yang lebih luas hingga ke mancanegara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.